Di tempat ini, petugas menggelar uji emisi kendaraan bermotor roda 2 dan roda 4.
Peneliti Pusat Riset Kebencanaan Geologi, Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Itu merupakan bentuk variabilitas cuaca harian yang bisa diidentifikasi dari parameter suhu.
Terima kasih Mas Akmal Marhali sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Ya, jadi rasanya unik gitu.
Selain kepastian ada kemanfaatan.
Meskipun badannya besar dan tanduknya panjang.
Tapi apakah ini kemudian tidak berseberangan terkait dengan hak warga dalam penerimaan vaksin?
Nah ini kira kira bungkus bagaimana Indonesia? Apakah bisa menjadi juara?
2/3 dari hakim itu masuk neraka.
It through examples of when you use them.
Walaupun kadang-kadang pedas di telinga.
Jadi saya kira bukan hal yang baru kalau kita berbicara angka ya.
Sehingga tidak seperti tata laksana COVID seharusnya.
Jadi jangan terlalu ekstrim begitu kan ya.
Dan kami mampu memberi yang terbaik untuk rakyat kita.
Obesitas berat kalau lebih dari persentil 97.
Karena juga di Indonesia ini saya kerjasama untuk Sario ini dengan salah satu agensi Persona.
Yang kita masih memiliki potensi ancaman gelombang berikut.
Jadi kebijakan dari pemerintah di Inggris sendiri mengatakan bahwa.
Jika di luar negeri, Giant Rabbit termasuk kelinci pedaging.

Jadi supaya mereka bisa menyatu, bisa merasa cinta dengan alam.
Harga rata-rata komoditas telur ayam ras di Jatim sekitar Rp29.340 per kilogram.
Kan kita kolaborasikan dengan.
Menjadi simbol dari bagaimana kedua tokoh ini sempat bersatu.
Terutama terkait dengan siapa yang dapat diuntungkan.
Apa yang menjadi urgen kebutuhan masyarakat.
Publik akan juga agak sedikit terkecoh misalnya.
Baik, kemudian Bu, apa yang perlu diwaspadai Bu?
Ya kalau sparring ada sendiri.
Menjadi salah satu relawan yang paling lama mengabdikan diri.
Menjelang kampanye rapat terbuka yang akan dilakukan pada 21 Januari hingga 10 Februari nanti,
Juga bahwa penumpang harus sudah melakukan vaksin COVID-19 sebelum berangkat.
Yang kedua, ya tadi yang udah saya sampaikan.
Ini tentu semakin jelas bahwa saya melihat hari ini dari anggota koalisi partai politik.
Namun bisa juga dari tengkulaknya.
Memang basketnya lumayan unggul ya.
Seorang perempuan tentang seorang pekerja perempuan di Malaysia.
Apa yang ia siapkan untuk ulang tahun putranya.
Tapi kalau ceritanya ini hanya bicara.
Sebelum kemudian mengurangi subsidi pada harga BBM ini tadi, Mas Abe.
Jadi beliau harus lebih kuat menunjukkan imparsialitas aparat dan penyelenggara negara.
Eh, tapi si Mahatma Gading itu dia emang sekolah internasional kah atau swasta biasa atau gimana tuh berarti?
Memang tujuannya ada tiga, yaitu untuk mengurangi kepadatan lalu lintas saat arus mudik.
Sebesar 99,26% September dibandingkan dengan Agustus.
Kepalanya nggak kelihatan, kepalanya hanya bisa kita lihat dari dalam, dari bagian ventral.
Ya, harapan saya sih Lengger terus berkembang dan terus maju gitu.
Sekarang sudah siap juga pemain-pemain yang umur 18.
Reza Ramadan, Nabil Haris, Jakarta.
Waktu Bapak 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Artinya bagaimana sebenarnya masyarakat
Sel putus ya. Jadi ada orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi bisa digambarkan misalnya.
Selain mengekstraksi hutan secara ugal-ugalan.
Ada nggak sih Mbak Prita pos simpanan kita yang bisa kita korbankan gitu demi liburan? Terus efeknya apa nih setelah pulang liburan?
Beras ketan yang sudah bersih tidak bisa langsung diolah.
Sebenarnya tadi seperti yang Pak Firman sampaikan, kita mem-blow up ya.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.
Adapun cara merawatnya hanya perlu disiram 3 hari sekali.
Tidak dengan kemoceng misalnya.
Dan jumlah ini masih belum real begitu Mevri, karena akan dijumlahkan terus dan diprediksi akan terus bertambah sampai dengan pukul 24 tengah malam nanti, Mevri.
Kampung Sandal sudah menjadi identitas Desa Wedoro sejak zaman penjajahan.
Melawan rezim otoriter ini apa nih? Penyemangat kepada kader partainya menghadapi rezimnya Pak Jokowi atau bagaimana?
Iya, izinnya ke ada, untung ada itu kan Pak Novan, manajer basketnya Sinlui.
Tahun 39 sempat dihitung ini kedalaman ini 43 meter.
Karena memang bisnis modelnya terlalu mengandalkan bakar uang.
Berarti kecenderungan untuk berat badan naik justru lebih ada gitu ya Mas ya.
Memang benar-benar ingin mensejahterakan rakyat dan masyarakat Indonesia.
Hal ini juga terlihat dari beberapa saat mereka makan siang dan juga makan pagi.
Kalau tadi kan vaksin booster untuk syarat perjalanan.
apakah ini memang sudah semakin menegaskan bahwa ya sudah selesai hubungan presiden jokowi dengan partai pengusungnya selama tujuh kali ini pdi perjuangan
Oh, ya tentunya dalam final nanti hanya.
Saya dengar sudah kembali mulai normal.
Kalau misalnya di saat-saat sekarang biasanya 5 hari sekali baru ada proses pengepakan karena baru kering dulu.
Kemudian DNA-nya hampir sama.
Apa ya, tembok, menjadi center yang kokoh lah ya.
Di sekitarnya, di dekatnya, tidak jauh.
Itu berarti memang situasi yang akan membuat mereka akan kebingungan, Mas.
Tentu bercahaya, tapi tidak sepanas cahayanya matahari.
Apakah ini menghilangkan konteks demokrasi, Mas Yance, atau sebaliknya proses demokrasi itu tetap ada karena masih ada pelibatan unsur DPRD di situ?
Jadi kualitas dari pemilu itu sendiri yang kami anggap bahwa KPU tidak kredibel.
Ketika kita bertransaksi ataupun kita berinvestasi.
Harga tiketnya bernilai jutaan rupiah.
Tetap ketemu dengan profesional.
Oke, baik. Kita tunggu nanti hasil evaluasi internal dari pemerintah.
Sedikit-sedikit juga ada bahasa Jawanya.
Terutama apabila memang ternyata ada masalah-masalah.
Bagi penikmatnya, jamu kekinian ala Jeng Dedeo memberikan sensasi baru menikmati jamu yang rasanya tidak kalah menyegarkan dari jenis.
Meskipun krill sangat penting untuk mencapai target net zero global.
Untuk mengatur jalur lalu lintas.
Analisis terbaru yang dilakukan oleh Real Estate Institute of Australia.
Mengingat Jokowi dan Megawati masih ada sedikit tension ya.
Danau seluas 4.717 hektare ini terlihat indah dengan air yang biru.
Dia cuma bilang nanti sampai ketemu ya di pelatnas gitu.
Akram dan Sarah, apa kabar?
Maka suka tidak suka PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo yang diusung oleh Ibu Mega.
Artinya ya adalah solusi-solusi yang dilakukan.
Juga melihat dari sisi yang lain bahwa untuk perubahan iklim dan cuaca ekstrim sendiri mempunyai skala yang berbeda.
Fresh graduate, usia sekolah.
Hujan es ini biasanya terjadi atau terjadi di wilayah Depok dan dampaknya adalah dari musim peralihan atau pancaroba.
Namun komoditas ekspor yang berkontribusi menggerakkan ekonomi tanah ini harus menemui banyak kendala.
Bukan gimana ya, tapi kayak.
Dan vaksinasi merupakan agenda permanen.
Setelah 8 bulan menjalani rehabilitasi di Pondok Tetirah Zikir.
Setidaknya butuh 1 hingga 2 tahun untuk menggemburkan tanah dengan memberikannya pupuk organik secara berkala.
Perasaannya ya tentu aja luar biasa ya.
Dari pesan visi misi politik yang mereka akan ambil.
Ya, tentu barang-barang baru yang di Indonesia juga ketinggalan dibanding negara tetangga.
Yang jenazah yang baru sampai ke Rumah Sakit Ahmad Muhtar 21. Nah, dari 21 itu 16 orang itu sudah.
Dan itu sudah ada bagian-bagian khusus di kepolisian.
Untuk bisa bekerja kembali di pemerintahan begitu?
Belum sih kebetulan karena mau sekalian drop bagasinya juga, jadi check in langsung di sini.
Diketahui kuliner khas Surabaya ini sudah ada sejak tahun 19.
Sebagian percaya penggunaan kacamata tersebut bisa meminimalkan efek buruk paparan radiasi.
Dari waktu lahir ini Kenzi berat badannya berapa kilogram, Bu Fitri?
Mengenali sepak bola Indonesia, karakter permainan Indonesia seperti apa.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman.
Yang dalam hal ini adalah diduga melakukan ada apa ya.
Say hi, tanya gimana kabar anak, kabar cucu, dan lain sebagainya.
Karena memang semakin siang, semakin sore akan semakin ramai.
Jadi kadang yang bikin kita paling sulit itu adalah orang mabok.
Asep yang mulai beternak Giant Rabbit sejak tahun 2006.
Kini mereka melebarkan sayapnya ke bisnis modest fashion.
Availability air bersih sangat-sangat luar biasa.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Kedua, tidak ada udara masuk.
Kadang-kadang paling setengah hari lah.
Sekelompok penari berkostum singa bergerak lincah dan beraksi penuh energi.
Mulai 500 sampai 1,5 juta rupiah per minggu.
Tarian lengger merupakan kesenian yang berasal dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat.
Jarak. Jadi dari sini ini 50 meter ke sana. Ya.
Untuk para pencari pekerjaan di Australia.
Biasanya beli sekilo, sekarang beli seperempat.
Dan ini tentunya akan menjadi kontraproduktif dengan tujuan dari Permendag ini sendiri.
Di mana memang di Stasiun Manggarai sendiri terdapat perjalanan relasi kereta dari Stasiun Bogor menuju ke Stasiun Kota.
Hingga uji coba selesai, petugas melakukan uji emisi terhadap 40 unit sepeda motor.
Kami akan juga nggak maksimal bekerja.
Kayaknya makin produktif nih telekomentator jalan terus. Iya nih.
Substansi hukumnya, tapi juga para aparat penegak hukumnya.
Dengan rutin melakukan pemberantasan sarang nyamuk.
Nah, apa sih yang ke sini, agak ke sini, apa sih sebetulnya yang menarik dari tugas keamanan atau pengamanan ini?
Pasalnya dalam kasus kecelakaan tersebut diduga melibatkan anggota dan purnawirawan kepolisian.
Mungkin tidak lebih dari 10 atau 15.
Gajinya 10 juta sebulan.
Semoga kita doa terbaik untuk India karena ada sejumlah warga negara Indonesia dan teman-teman yang bekerja di sana.
Tanda-tanda pada kulit yang harus kita waspadai ya terkait dengan keganasan pada kulit itu.
Ini jangan sampai terjadi di kompetisi kita saat ini, termasuk di Liga 2.
Tidak punya manfaat hukum. Jangan sampai ini sementara dipahami mengusik rasa keadilan karena yang bersangkutan sudah meninggal dunia.
Cepat, berani, ngeyel, ngotot, dan punya skill individu bagus.
Sehingga chip tidak mungkin di cloning, tetapi magnetic stripe tetap bisa di cloning.
Padahal masuk batas atas Bintara waktu itu kan harus 22 maksimal tuh.
Dan mereka mungkin tadi muka-mukanya semoga tidak terlalu tegang.
Generasi keempat pembuat jenang gempol asal desa Bangunharjo, Kecamatan Sewon, Kabupaten Bantul.
Demikian, baik yang mereka mengambil posisi jalan oposisi maupun yang menjalankan kekuasaan akan.
Nah, ini cocok sekali cara main seperti ini dengan pelatih seperti Shin Tae-yong yang mengutamakan cara main seperti itu.
Jadi ini menjadi PR sekali bagi pemerintah untuk bisa mengubah cara pandang mereka.
Benar-benar preparationnya karena tiba-tiba ada yang cedera.
Karena kalau tidak keliru tahun lalu itu kan di South Yarra itu.
Datengkan merpatinya. Selain burung merpati, kita juga bisa memberi makan ikan. Kebetulan nih.
Ini harusnya, ini kan produk FIFA, harus ditaati oleh PSSI maupun LIB.
Mengatakan itu penyakit ginjal kronis.
Saya mengamati ya dari rekaman di televisi tentunya ya.
Dan kemudian memenangkan pra peradilan dengan ditolaknya, tidak diterimanya pra peradilan oleh Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
20% diskon untuk tanggal-tanggal yang kemarin.
Kita ada.
Agar kita bisa bermain di FIBA World Cup 2023.
Maklum saja, Sumina sudah 37 tahun terpisah dengan putrinya itu.
Itu dari pihak kakak saya suruh ke sini.
Yang ada solusi baru pada tataran guru gitu ya.
Untuk mengetahui status mereka sebagai warga DKI atau tidak.
Tapi sebelumnya sangat sulit mendapatkan vaksin.
Tapi justru dengan adanya hari ini menjadi pertanyaan kembali buat pemerintah apakah memang ini bisa menjadikan itu jadikan alasan begitu.
Pada tahun 2021, jumlah perajin sandal yang didata Asosiasi Perajin Sandal Wedoro mencapai
Karena saya sudah berpuasa hampir 12 jam.
Adalah seorang patriotik, seorang nasionalis yang selalu setia kepada bangsa dan negaranya.
Di Gatot Subroto kesetaraan. Kalau
Bahkan ya statementnya aja tiba-tiba keluar.
Seandainya ini Pak, perkara ini memang ke depan itu.
Nah, ini melalui fashion ini kita bicara tentang ini loh kecenderungan dunia ini kayak apa.
Yes, absolutely. I was actually 2
Jadi es-esnya itu tidak mencair.
Apa langkah yang akan diambil tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud?
Ketika dibawa ke posyandu, Kenan ini berat badannya selalu naik.
Menyenangkan bagi para pelanggan, juga menambah rasa yang khas pada belutnya. Rame 25, kalau sepi 20.
Sehari-hari industri rumahan sandal ini melayani pembelian secara grosir minimal.
Paling satu pohon 100.000, 150.000, 200 sampai 300.
Dengan mengatakan misalnya antara tanggal pelaporan dengan tanggal keluarnya sprindik itu pada hari yang sama.
Bang Erwin kayaknya nggak mau membuka nih 5 kursi menteri ini udah harga mati atau enggak.
Mahasiswa UI itu meninggal dunia.
Penyakit hati, penyakit ginjal, dan kerusakan lingkungan.
Tapi harus bisa juga ya untuk memilah-milah sebenarnya mana sih gitu, organizing ya.
Gue lulus nih pengen kerja kerja di sini nih.
Atau kreatinin sedikit tinggi dibandingkan.
Yang menari anu lanang.
Bahkan kostum yang digunakan juga hasil kreasi mereka loh.
Saya ajak Anda menelusuri tiap gang sempit dan rumah amat sederhana ini.
Kita lihat reaksi pasar seperti itu.
Selain itu, melakukan penggantian atau substitusi barang yang biasa digunakan juga dapat mengendalikan pos keuangan.
Undang-Undang APBN 2000.
Karena bertipe gambut, lahan pertanian di Seruyan membutuhkan perawatan dan perlakuan khusus sebelum ditanami tanaman holtikultura.
Sehingga peremajaan itu urung atau batal dilaksanakan.
Salah satunya yang mempermudah ya generasi milenial untuk berbelanja.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk semua.
Nah, dengan dia dengan keterampilan mengikuti vokasional di sini, ini sangat bagus sekali untuk terapinya, untuk menyembuhkan dia, sehingga dia ada rasa kepuasan.
Mulai dari mineral, vitamin, dan serat yang tinggi.
Berarti memang pemanfaatan teknologi ini ternyata bisa digunakan begitu ya dalam membantu lansia ini mengatasi tantangan-tantangan seperti kesepian tadi.
Kalau bisa dibilang jadi lemes dan ngantuk.
Cadangan devisa juga cukup baik ya di beberapa bulan terakhir ini.
Jadi kenapa memilih main bowling di dalam mall seperti ini?
Begitu ada tujuan finansial seperti pendidikan.
Lumayan lah daripada kita nggak ada kegiatan, nggak ada pemasukan gitu kan.
Lalu kemudian juga biaya kuliah juga akan semakin mahal.
Saudara pendengar, penelitian baru menunjukkan bahwa hampir separuh kekayaan negara dimiliki oleh 10% rumah tangga terkaya di Australia.
Di kota yang dikenal dengan julukan Ingandaya.
Disampaikan oleh pakar teknologi intelligence system sekaligus guru besar bidang kecerdasan buatan Telkom University, yaitu Profesor Suyanto.
Atau masuk pendidikan, ada harus melalui networking mereka.
Tapi ini kemudian terjadi pemukulan kepada si korban yang kemudian meninggal.
Rancangan Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara.
Iya. Jadi itu kok iya, itu kompleknya dia.

Pas nyampe Sydney ketemu teman-teman di sini senang banget.
Hanya vaksin ini banyak keterbatasannya begitu.
Dan mereka kehilangan uang di investasi.
Nah, terus selanjutnya ini nih yang gak kalah penting.
Tapi dengan syarat kalau misalnya kita harus ke kampus, kalau di kampus saya itu harus booking seat.
Sehingga dari sekarang harus dipersiapkan betul untuk dapat mendakwa Firly Bahuri dengan sebaik-baiknya.
Ini memang menjadi wilayah pidana.
Ini padahal kalau papa di Zoom gitu.
Oh, jadi nggak kayak ruang tunggu gitu ya?
Kemudian menurunkan kejadian infeksi di tempat tersebut.
Kafe yang berada sejak lama, sejak ruko atau kawasan bisnis ini dibuka untuk kawasan untuk berbuka.
Dan akan ditampung ke dalam truk truk besar di bagian bawah.
Terutama mereka yang suka fashion gitu.
Satu pemain, empat pemain lainnya itu.
Di Jakarta, RSUD Budi Asih Jakarta Timur menyatakan belum mengalami peningkatan jumlah pasien DBD.
Itu cukup menyakitkan sih kalau gue ngeliat ya.
Tapi tugas beliau bukan membangun aplikasi.
Kita minta sambal, kita minta dendeng umpamanya.
Nah, sekarang arena hiburan itu belum boleh.
Permohonan Aprilia dikabulkan dan mengganti nama Aprilia Manganang menjadi Aprilio Perkasa Manganang.
Saya kira konteksnya itu adalah pidato Pak Airlangga pada saat pertemuan dengan seluruh Ketua DPD 1, Ketua Dewan Pembina, Ketua Dewan Penasehat.
Ini tidak digalang oleh pemerintah, oleh BNPT misalnya.
Anak sakit, sedangkan kami tidak bisa serta-merta izin.
Maksimal hanya bisa tidur 2 jam.
Namun bakat dan talentanya pada dunia bisnis dan fashion.
Pendorong semangat juang dan semangat belajar.
Tadi salah satunya beliau menyebut bahwa keputusan Majelis Kehormatan MK memberi cahaya terang bagi kegelapan demokrasi.
Hasil rancangan Monica memiliki kesan feminin.
Ini juga merupakan sensor tapi yang ada di bawah. Di darat. Di
Kementerian Agama semestinya bisa melakukan hal yang sama.
Dia juga senang makanan kita kan, apa yang kita makan kan disukai oleh dia.
Tumbuhan inang seperti apa, Pak, yang pas untuk anggrek seperti ini, Pak?
Mimpi apa nih yang sebentar lagi mau diwujudkan? Kalau dari Bang Merdi seperti apa?
Sebelum memanaskan makanan yang sudah menginap di lemari es, makanan tersebut juga harus dipastikan belum berlendir, berubah bau, ataupun asam.
Kemudian cemilan-cemilan kecil sebelum makan beratnya.
Di situlah orang sebenarnya bisa menyampaikan secara cepat.
Dan tentu saja sudut pandangnya dari sudut pandang terdakwa.
Dan PFOS mungkin bersifat karsinogenik.
Implementasi terkait dengan penetapan garis sepadan danau.
Tiap minggu bisa menerima pesanan ribuan kaos partai.
Ya tidak diperkirakan bahwa Israel akan lolos gitu.
Ya kangen sih, kangen ya gitu, kangen dengan keluarga gitu. Cuman
Orang-orang itu semakin.
Yaitu fenomena mengaitkan nomor-nomor tertentu.
Tadi ada sejumlah tips yang disampaikan oleh Victor.

Pentol bakso jumbo seperti ini.
Etika masih memainkan peran penting saat Anda kedatangan tamu.
Apakah kemudian yang dimaksud dalam survei Anda subsidi barang itu adalah
Sehingga pastikan Anda tidak menggunakan bayar tunda maupun cicilan.
Atau frekuensinya yang berubah.
Ada tiga metode yang biasa digunakan.
Memang tahun ini selama mudik dilakukan di tanggal 3 sampai 18 April 2020.
Kalau menjadi kusir dokar ini apa yang susah?
Dan pembahasan bersama DPR.
Kalau terus-menerus tidak bisa masuk melalui peroral.
Kita pada saat bicara itu.
Bisa dicurigai mungkin akan menjadi permasalahan karena.
Kemudian tiga, dampak dari apa yang dilakukan ini telah menguntungkan.
Yaitu Pak Anies itu 7.
Ketika anggota Polsek sedang apel, mereka serang.
Karena anak-anak mereka berkarir atau tinggal di kota yang lain gitu.
Dan kemenangan mayoritas di sebagian besar negara bagian.
Jadi ada game-game klasik yang istilahnya di dalam metaverse ini.
Pipinya yang dulu cabi kini tampak tirus.
Bisa dapat dari kuning telur gitu dan sebagainya.
Ikuti terus dalam segmen Sehari Menjadi.
Kaisar Naruhito kini menduduki takhta bunga krisan sebagai kaisar kelima periode Jepang modern.
Itu sebagai salah satu arena kontestasi ya.
Mesti lebih produktif lagi di masa-masa gini.
Dengan demikian, perlu dilakukan pengembangan di ranah penelitian akademis.
Menurut Asosiasi Persatuan Pusat Belanja Indonesia.
Kemudian dengan mental yang baja bisa mengalahkan Singapura 4-2.
Dan ditemukan mengandung antara 4 dan 13 PFAS spesifik.
Sehingga itu juga harus menjadi salah satu kewaspadaan bagi tim SAR gabungan pada saat proses pencarian korban hilang sendiri.
Meskipun yang tidak punya background Indonesia.
Tapi ujung-ujungnya startup mana pun ya harus punya profitable business.
Untuk mencampurkan semua bahan ini.
Monyet-monyet ini hasil dari.
Sehingga latihan-latihan kita bisa cukup panjang dan bisa beberapa negara yang mempunyai fasilitas maupun ranking bola besar di atas seperti Kroasia, Turki, lain sebagainya.
Mereka harus karantina dulu, harus apa dulu gitu.
Keadilan menjadi segala-galanya untuk negeri ini yang semakin tidak adil dan jauh dari keadilan.
Untuk duduk di samping seorang komentator.
Cuman ya lebih gercep lagi cari uang ya.
Rata-rata masyarakat sepakat bahwa self love memang penting untuk dipraktekkan.
Kemudian upper dilem dan sol ditempel.
Ketika memang ada guncangan, mereka harus mencari tempat yang aman agar mereka juga tidak menjadi korban pada saat melakukan tugas kemanusiaan.
Hingga pasien harus mendapatkan transplantasi ginjal.
Dia apa namanya, ada fungsinya di situ.
Harusnya PSSI dengan LIB itu tegas terhadap aturan.
Biasanya kayak oke yaudah deh yang gimana deh benar-benar.
Sebuah restoran di kawasan Merican Baru Sleman, Yogyakarta punya menu aneka olahan domba.
Pasca PKB masuk, Demokrat keluar.
Menindak kejahatan terkait dengan pidana.
Relawan-relawan seperti yang tadi diwawancara.
Sesuai dengan subtema pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, kebudayaan, teknologi informasi, kesejahteraan sosial, dan inklusi.
Jadi sifatnya itu seperti vaksin bagi tubuh nyamuk.
Sudah ada berapa kegiatan itu Perwira.
Menjadikannya kaisar pertama yang lahir setelah Perang Dunia Kedua.
Mestinya dia harus tersebar kepada semua masyarakat sesegera mungkin.
Mereka merasa itu adalah bagian dari bonus gitu, bukan suatu kewajiban yang perlu dibayarkan.
Model dari Indonesia yang kemarin berlaga di New York Fashion Week.
Nah, itu dulu kita 1-2 tahun pertama cepat sekali kita growing.
Alan bersyukur mendapat kesempatan bertemu dengan orang-orang hebat dan memperoleh masukan serta ilmu baru.
Atas usahanya menggerakkan perekonomian warga Desa Katongan.
Ternyata bisa menenangkan jiwa.
Dan untuk waktu sholat juga ya di masjid misalnya ada beberapa saat diwajibkan untuk misalnya bawa sejadah sendiri.
Pelopor untuk pindah ke IKN.
Perlu tenaga yang memang bisa mengenali hal-hal seperti itu.
Petani jatuh, tidak semua nggak nggarap.
Awal mulanya nih ada yang dulu zaman bapak almarhum itu ada yang nongkrong namanya Robert.
Atau seperti Adidas tadi, saya tidak tahu apakah market leader atau thought leader.
Tantangannya adalah bagaimana menyediakan tempat yang aman, nyaman, layak bagi mereka.
Tapi juga alas daun kering agar jangkrik.
Akankah kemudian kepikiran lain untuk, oh, oke, benar nih kayaknya JIC yuk internasional?
Yang diduga tertabrak mobil Audi A6 dalam rombongan kepolisian.
Mengacu pada data yang disampaikan oleh Kepala Sektor Dukcapil dari Kecamatan Tebet.
Dengan rasa keadilan atau dengan kata hatinya.
Tidak usah lalu kemudian mencari pasar di luar negeri.
Kita ya pertama kali sih, tapi ya kita mau coba gitu.
Institusi kepolisian kembali disorot pasca kasus kecelakaan lalu lintas yang menewaskan mahasiswa UI dan mahasiswi Cianjur.
Puncak keinginan manusia bahwa kebebasannya untuk berekspresi.
Sebagai kepala negara dan pemerintahan karena lupa frasa.
Dan tentu saja untuk bisa memberikan penyelesaian penuh.
Jadi, tapi yang terpenting itu ada brand guideline. Jadi
Di sini? Saya kerja tahun 70 udah mulai kerja, dari umur 14 tahun. Dari dulu memang membuat furnitur di lokasi ini atau pindah-pindah nih, Pak? Cuman lokasi sini aja.
Kemudian di Januari hingga Oktober 2022 jumlahnya memang segini.
Sejak surat permohonan importir diterima pihaknya.
Makanan ini terbilang mudah untuk ditemukan.
Dengan cepatnya mereka melakukan self diagnose.
45. Frasanya ada dua yang
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Sumantri, Sekretaris Jenderal Asosiasi Pengusaha Importir Daging Indonesia.